Dua pelaku begal motor antar kota tertangkap dan menjadi bulan-bulanan massa di Kabupaten Blitar.
Beruntung kedua pelaku berhasil diselamatkan polisi.
Sementara di Pasuruan, seorang pelaku begal dievakuasi dari amuk massa.
Inilah video amatir saat warga mengejar dan akhirnya menangkap dua pelaku begal di perbatasan Blitar dan Malang.
Usai membegal salah seorang warga.
Beruntung keduanya selamat setelah polisi datang mengamankan pelaku dari amuk massa.
Selain pelaku, polisi juga menyita satu motor dan senjata tajam yang digunakan saat beraksi.
Dari keterangan petugas, salah satu pelaku mengaku baru keluar dari lapas 3 bulan yang lalu dengan kasus curanmor.
Pelaku terpaksa melakukan aksi begal karena tidak memiliki pekerjaan.
Habis minum. Terus? Ya itu ada waktu itu tiba-tiba kepikiran ingin memiliki itu, Pak.
Sementara evakuasi satu dari tiga pelaku begal di Jalan Raya Sumurwaru, Kecamatan Nguling, Kabupaten Pasuruan, Minggu dini hari berjalan sulit.
Polisi harus melindungi pelaku dari bulan-bulanan warga yang kesal terhadap ulah pelaku.
Namun beberapa saat kemudian polisi akhirnya berhasil menghalau warga dan membawanya ke mobil patroli.
Menurut saksi mata, aksi pelaku diketahui saat berusaha merampas motor korban yang melintas jalur Pantura arah Pasuruan menuju Probolinggo.
Namun aksinya berhasil digagalkan setelah korban berteriak hingga membuat warga berdatangan.
Ada tiga pelaku, yang dua lari. Nah, pertama yang satu lari, untuk yang dua ngeroyok.
Setelah itu yang satunya lari, dipapak yang satunya.
Sementara saat ini polisi masih melakukan pengejaran terhadap dua pelaku lain yang kabur dari lokasi kejadian.